Kejuaraan bulu tangkis sirkuit nasional A 2023 yang berlangsung di Kota Bandung memasuki hari ketiga pada Rabu 8 Februari.
Pertandingan berlangsung dari pagi hingga malam hari.
Sejak pukul 9 pagi, para pemain di ajang kejuaraan bulu tangkis sirkuit nasional A 2023 sudah berlaga.
Pada hari ketiga, pertandingan diikuti oleh pemain yang lolos 32 besar.
Gor KONI yang berada di Jalan Jakarta, Kota Bandung menjadi satu dari tiga venue pertandingan.
Para peserta yang mengikuti pertandingan mulai dari usia 15 hingga 19 tahun.